Dari Subang berinovasi mendaur ulang daun nanas menjadi benang.
Kabupaten Subang terkenal menjadi salah satu daerah penghasil buah nanas terbanyak di Indonesia.
Dalam satu tahun, ratusan ton buah nanas dihasilkan dari daerah ini.
Melimpahnya limbah daun nanas membuat Alan Syahroni, pria berusia 33 tahun,
Tergugah untuk mengolahnya menjadi sesuatu yang memiliki nilai ekonomi.
Sejak 2013, pria lulusan teknik tekstil ini berinovasi dan berkreasi dengan daun yang memiliki serat berkualitas tinggi ini.
Ia pun mengajak masyarakat sekitar untuk ikut andil dalam pengolahan limbah daun nanas ini.
Syahroni membeli daun nanas dari para petani seharga Rp1.000 per kilogram.
Dengan syarat daun tidak rusak, tidak busuk, dan memiliki panjang sekitar 60 cm.
Setelah disortir, daun kemudian dipisahkan dengan seratnya menggunakan mesin.
Dijemur hingga kering.
Serat yang sudah kering lalu disisir untuk kemudian disambung menjadi benang.
Background saya sebagai lulusan teknik tekstil.
Ingin mencoba untuk memanfaatkan potensi yang belum termanfaatkan ini.
Di mana daun nanas di Kabupaten Subang ini selama ini hanya dijadikan pupuk.
Biasanya sama petani ketika buahnya dipanen.
Keterbatasan fasilitas dan sumber daya manusia menyebabkan belum berkembangnya usaha.
dan juga perkembangan terhadap pekerjaan
Salah satu perusahaan subholding BUMN pun secara rutin memberikan pelatihan pengembangan produksi dan keterampilan.
Termasuk memberikan mesin pemisah.
Akhirnya kita bikin satu program, namanya program Pesona Subang.
Jadi di sini program ini kita fokus untuk mengembangkan produk dari serat daun nanas itu.
Salah satunya Siti, ibu rumah tangga yang mengikuti program ini mengaku.
Bisa menghasilkan uang dengan ikut andil dalam kegiatan ini.
Alhamdulillah begitu pas begitu diajak jadi tim.
Banyak pengalaman, banyak ilmu yang saya pelajari yang tadinya saya tidak tahu.
Jadi banyak mengetahui tentang limbah alam yang kita bisa manfaatkan.
Bisa berkreasi menjadi apa pun.
Saat ini hasil serat daun nanas sudah tembus ke sejumlah negara.
Seperti Malaysia, Singapura, Jepang, hingga Jerman.
Sementara omset per bulan sempat menyentuh penjualan sebanyak 200 kg serat kering.
Dengan harga Rp180.000 per kilogramnya.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.